Partai Idaman mengajukan gugatan surat keputusan Komisi Pemilihan Umum yang tidak meloloskan partai dalam pemilu mendatang.
Pendaftaran gugatan diajukan di Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta Timur didampingi kuasa hukum Partai Idaman.
Objek gugatan ditujukan kepada surat keputusan KPU yang menyatakan Partai Idaman tidak lolos verifikasi sebagai peserta pemilu mendatang.
Pendaftaran gugatan dilakukan setelah Partai Idaman melewati sidang mediasi dan adjudikasi maksud kami di Bawaslu.
Didampingi kuasa hukum, Partai Idaman menyerahkan sejumlah berkas persyaratan pendaftaran gugatan.
Sebelumnya, Badan Pengawas Pemilihan Umum menyatakan Partai Idaman tidak lolos sebagai peserta pemilu.
Keputusan ini disampaikan dalam sidang adjudikasi penyelesaian sengketa proses pemilu di kantor Bawaslu.
Dalam pertimbangannya, Bawaslu menilai keputusan KPU telah sesuai aturan dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007 tentang Pemilihan Umum.
Kami mengajukan gugatan setelah beberapa sidang mediasi dan adjudikasi di Bawaslu.
Lalu juga kita sedang melakukan gugatan ke DKPP tentang pelanggaran etik.
Dan kali ini kita mendaftar ke PT UN untuk katakanlah melaporkan.
Pelanggaran administratif, kode etik, dan tentang pelanggaran hukum terhadap pelaksanaan azas.
Pelaksanaan petugas negara yang tidak baik di dalam pemilu.